Dia diketahui memiliki banyak nama samaran.
Tapi paling dikenal dengan nama Datuk Tan Malaka.
Tan Malaka disebut-sebut sebagai salah satu orang yang mendesak Soekarno-Hatta.
Agar segera memproklamasikan kemerdekaan bangsa Indonesia pada 17 Agustus 1945.
Datuk Tan adalah orang berideologi kiri.
Namun menolak pemberontakan yang dilakukan Partai Komunis Indonesia.
Sejarah mencatat Tan Malaka berakhir tragis di akhir hidupnya.
Tan Malaka ditembak mati di Kediri, Jawa Timur.
Tidak sulit mengunjungi makam Tan Malaka di Desa.
Selopanggung, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Awal Agustus 2023 ini, bersama Imam Mubarok dari Tan Malaka Institute,
Saya mengunjungi makam pejuang kemerdekaan Republik Indonesia itu dengan mengendarai sepeda motor.
Makam itu terletak di lereng perbukitan di kawasan Gunung Wilis, sebelah barat kota Kediri.

Menjadi petunjuk lokasi pemilik puluhan nama samaran itu dimakamkan.
Di antara ladang dan kesunyian inilah peristirahatan terakhir Tan Malaka berada.
Imam Mubarok menceritakan, pada awalnya warga Selopanggung tidak menyangka
Makam tak bernama itu adalah makam pejuang besar Republik Indonesia, Tan Malaka.
Saya pada waktu itu melakukan investigasi, ketemu namanya Pak Tolu. Tolu ini pada waktu
Kejadian di 21 Februari tahun 49, dia masih berusia kurang lebih 11 tahun. 11 tahun ya? 11 tahun.
Jadi justru Pak Tolulah yang lebih banyak memberikan semacam gambaran-gambaran peristiwa.
Di kala itu setelah saya tunjukkan foto-foto tadi. Dari mana kok tiba-tiba muncul pemikiran?
Jenazahnya atau peristiwa itu terjadi di Selopanggung. Kok ada saksi mata? Saksi mata itu
Ya memang rumah di situ, rumahnya Pak Tolu itu hanya beberapa rumah di situ dulu. Dan itu jadikan
Markas Brigade Sikatan ada di bawah Soekarno, ada Pak Sungkono.

Itu peristiwa itu diketahui oleh masyarakat. Tolong menceritakan bahwa saat itu Tan ditangkap, kemudian.
Pasukan ini membakar buku-buku. Tan kelihatannya ya kan itu selalu tahu sendiri, Tan menulis, suka menulis.
Membawa buku dan sebagainya, buku bungkusan dibakar. Dia langsung ingat atau gimana?
Ingat, ingat, dia langsung ingat. Dia membakar buku-buku Tan. Dan kemudian setelah itu dieksekusi. Ya, yang menarik.
Dieksekusi itu dari cerita Tolu adalah bahwa dia dikubur dua kali. Artinya dikubur setelah dieksekusi.
Kemudian untuk penyelamatan berikutnya agar tidak diketahui lagi dipindah ke makam yang ada di.
Selopanggung itu. Ketika masyarakat sekitar tahu bahwa ada sosok apa namanya seperti Tan Malaka.
Dimakamkan di sekitar mereka, gimana, Gus? Ya, masyarakat biasa aja. Di sini sudah terbiasa lah. Artinya.
Bukan apa-apa, karena memang Kediri ini bagian sebuah cerita sejarah yang panjang. Ada berbagai
Peristiwa-peristiwa penting yang ada di Kediri dari masa ke masa dan sebagainya. Bahkan peristiwa.
Beliau besar kerajaan zaman dulu juga di Kediri juga biasa. Artinya kita bukan orang yang kagetan lah.
Berarti ketika pose ke sini melihat itu kemudian berlanjut sampai tes DNA. Tes DNA. Dari tes DNA itu.
Di 2009 memang kita sudah agak mundur ya dari Maret kemudian.
Sampai September. Itu mundur-mundur karena belum ada siapa yang bertanggung jawab nanti masalah ini.
Pendanaan, karena pada waktu itu di era Menteri Sosialnya Pak Bachtiar Hamzah ya, Bachtiar Hamzah, hingga pada
Saat pemindahan jasad di 2017 itu pun Kementerian Sosial di era Ibu Khofifah itu tidak juga diizinkan.
Nah, yang menarik dalam tes DNA ini ada karena faktor di sana itu pH tanahnya mungkin ini ya dari 4.

Seperti itu ya, tapi sudah tinggal tulang belulang. Tinggal tulang belulang, tapi tangan di belakang diikat, terikat, kayak terikat. Pasca tes DNA kemudian.
Sempat dipindah ke Sumatera Barat? Jadi yang perlu diketahui bahwa karena Kementerian Sosial tidak
Mengizinkan untuk diangkat jenazahnya, ya, pada waktu itu hanya mengambil bagian tanah bagian
Atas. Bagian atasnya diambil. Diambil. Tadi kan kalau kita lihat di sana makam itu tanahnya.
Sudah nggak penuh lagi. Tanah itu diambil, kita bawa ke Sumatera Barat.
Direktur Perkumpulan Pecinta Sejarah Begandring Surabaya, Kuncarsono Prasetyo.
Menjelaskan hubungan yang unik antara Tan Malaka dan Jawa Timur. Di provinsi ini, dalam cita-cita
Akan menjadi basis massa perlawanan terhadap penjajah yang ingin kembali menguasai Indonesia.
Jawa Timur terutama Surabaya ini sebenarnya sejak dulu kala, sejak dulu itu sejak awal.
Gerakan kebangsaan ini dibangun itu adalah basis sosialisme. Jadi sejak periode 1912 ketika
Cokroaminoto menjadi Ketua Syarikat Islam Surabaya, cabang Surabaya, gerakan.
Di Surabaya ini sudah ke arah gerakan sosialisme. Jadi aktivitas-aktivitasnya banyak, mulai pemogokan.
Minta gaji naik, jam kerja dipotong segala macam itu sering dilakukan. Kenapa di Jawa Timur terutama?
Di Surabaya karena di Jawa Timur ini basisnya industri. Pemikiran Tan di mana pun dia berada di
Luar negeri di dalam semua catatannya itu selalu menjadi adopsi gerakan orang-orang Jawa Timur.
Terutama Syarikat Islam yang kelak kemudian menjadi Partai Komunis. Setelah Syarikat Islam pecah itu.
Misalnya ketika melakukan pemogokan tahun 1926, Tan posisinya ada di Singapura. Dia mendengar bahwa Partai
Komunis Indonesia akan melakukan pemogokan besar di Garut. Dan Tan kemudian membuat buku namanya Aksi.
Masa. Syarat-syarat pemogokan. Jadi TAN itu konkret, teknis ya. Syarat-syarat pemogokan itu yang
Kemudian menjadi dasar bahwa orang mogok itu syaratnya harus seperti ini. Orang melakukan
Demo itu harusnya seperti ini. Itu yang Mengadopsi cara-cara yang dilakukan di Jawa Timur ya. Ya, dan
Itu banyak dilakukan di Jawa Timur. Kenapa? Karena pemogokan banyak di Jawa Timur, pabrik-pabrik.
Banyak di Jawa Timur. Buruh-buruh perkebunan banyak di Jawa Timur. Pabrik gula 180 pabrik gula tahun
Sampai Jogja. Dia sebenarnya mendapatkan informasi tanggal 10 November, 13 November waktu itu. Sudah 10.
November ada perang di Surabaya. Dia mendapatkan informasi itu di Jogja setelah.
Sebelumnya dia ketemu Sumarsono, seorang pemimpin milisi namanya, militer bersenjata.
Militer sipil bersenjata dari Surabaya yang juga anggota Pesindo. Dia mendapat informasi.
Surabaya akan diserbu. Dia bahagia. Dia membuat catatan, anak-anak ideologiku saat ini sudah
Bergembira ria. Dia menghadapi musuh dengan melawan. Kemudian tanggal 13 dia datang ke Surabaya melalui
Kereta api, dia didampingi dua orang. Dia berhenti di stasiun Mojokerto. Jadi dia di Mojokerto.
Dia ketemu Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Ketemu Mbah Hasyim dia di sana. Jam 9 malam sampai subuh. Dia
Membicarakan bagaimana seharusnya kita bersikap ketika Surabaya sudah digempur. Hasyim sudah
Mengambil sikap untuk mempertahankan melalui perang jihad, tetapi dia Tan harus
Membicarakan banyak hal setelah tidak lagi perang, karena catatan perang ini adalah bagian dari.
Aksi massa itu. Yang diomongkan ke Pak Hasyim adalah, Kiai Haji Hasyim Asy'ari adalah, setelah perang ini kita harus melakukan
Apa? Nah, yang unik kemudian tanggal 13 November ketika pasca diskusi dengan Hasyim, dia ternyata
Tidak bisa langsung ke Surabaya. Karena dia ditahan sama PRI, Pemuda Republik Indonesia. Karena
Dianggap sebagai tan palsu. Jadi Tan asli dianggap aspal.
Dianggap aspal. Karena waktu itu ketika zaman Jepang banyak orang mengaku-ngaku Tan. Bayangkan.
Sosok yang populer, tulisannya banyak, dipuja-puja banyak orang, tidak ada orangnya, tidak pernah.
Muncul orangnya. Sampai kemudian dia berkirim kawat kepada Johan Sarunsa yang ada di Surabaya.
Tolong Johan, anak buahmu, anak-anaknya Sumarsono, ini menangkap saya di Mojokerto. Tolong aku.
Dibebaskan. Johan Sarunsa sampai datang ke Mojokerto untuk membebaskan Tan Malaka. membebaskan Tapi Tan sampai
Tanggal 14 Agustus, tanggal 14 November Tan di Surabaya. Dia di Surabaya dia menyebutkan di dalam buku dari
Penjara ke penjara itu, lain-lainnya perang dia ngetik brosur propaganda. Hari keempat kemudian pasukan.
Inggris merapat sampai di tengah kota, Tan ngungsi di Kedung Tarukan. Ketahuan.
Sama musuh, diserbu, dia lari ke Wonocolo, kira-kira 5 kilo dari Kedung. Masih Surabaya. Masih di Surabaya.
Ngetik lagi. Dia ketemu sama Atmaji. Atmaji itu angkatan laut yang dibangun, dibina sama jaringannya.
Sampai kemudian tanggal 20 ketika Inggris sudah menguasai Surabaya, posisi Wonokromo.
Wonocolo ini hanya 1 kilo dari Wonokromo. Dan kemudian diungsikan ke Malang. Ke Malang sampai
Tanggal 27, 28 dia kemudian pindah lagi karena Malang sudah mulai terancam, dia pindah lagi ke
Kediri, dari Kediri dia balik lagi ke Jogja. Semua heroisme Tan di Jawa Timur kemudian.
Apa namanya? Fakta selanjutnya adalah Tan dieksekusi di Jawa Timur juga.
Ya. Dia itu pernah bikin tulisan tentang perlunya aksi massa dari Jawa Timur.
Ya, dan dia memetakan kawasan yang paling kondusif untuk melakukan gerakan aksi massa itu di daerah.
Jawa Timur, wilayah samping Bengawan. Di banyak catatan menyebutkan sebenarnya ini ada kesalahpahaman.
Antara situasi peristiwa Madiun dengan peristiwa terbunuhnya Tan. Banyak menganggap Tan terlibat.
Peristiwa Madiun, padahal sebenarnya Tan sejak tahun 1926 dia sudah keluar dari PKI. Berarti peristiwa Madiun yang dilakukan oleh
Itu TAN tidak terlibat. Tidak ada hubungannya. Makanya kenapa kemudian kita masih berpikir bahwa TAN itu
Adalah PKI. Tan itu sudah anti PKI sejak tahun 26. Tapi faktanya adalah Tan itu adalah bagian dari
Pahlawan nasional ya, pahlawan kemerdekaan ya. Pada kenyataannya Soekarno ketika diberitahu
Bahwa Tan ditembak mati, dia menyesal. Meskipun sebenarnya Soekarno itu mencintai sejarah secara
Pemikiran, dia membenci.
Secara gerakan politiknya, tetapi dia menganggap Tan adalah founding father. Tan itu adalah tokoh.
Pertama yang dikasih gelar pahlawan sama Soekarno. Tokoh pertama. Ya, jadi.
Ada banyak tokoh sebenarnya, tapi tokoh yang awal mula diingat sama Soekarno untuk. Untuk dikasih
Dikasih gelar pahlawan sebelum Soekarno memberikan gelar Surabaya sebagai kota pahlawan.
Airlangga Pribadi Kusman, pengajar di Departemen Politik Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu
Politik Universitas Airlangga menilai dari sejarah hidup Tan Malaka menunjukkan betapa
Besar pengaruh tokoh ini pada para pendiri bangsa Indonesia. Karena itu, Tan seharusnya tidak semata.
Mata dicap sebagai tokoh kiri. Namun justru Indonesia perlu melanjutkan perjuangannya.
malaka ini adalah pejuang tan malaka ini adalah pejuang tan malaka ini adalah pejuang tan malaka ini adalah pejuang
Sepi, tapi pengaruhnya sangat besar bagi pergerakan Indonesia dan kemerdekaan Indonesia. Beliau sebagai
Ketua Syarikat Islam Semarang itu kemudian membangun yang namanya sekolah rakyat pertama.
Jadi pada waktu itu sekolah-sekolah yang dibangun oleh Belanda itu hanya kalangan-kalangan terbatas ya.
Kalangan aristokrat dan Tan Malaka ini memiliki inisiatif.
Anak-anaknya masuk nggak boleh sekolah.
Nah, beliau kemudian.
Rakyat itu dan mengajarkan.
Kesadaran untuk merdeka.
Untuk lepas dari belenggu penjajahan.
Dan juga ilmu-ilmu yang penting.
Bagi kehidupan anak-anak.
Kaum kaum buruh dan kaum kaum miskin.
Pikiran-pikirannya itu luar biasa.
Misalnya pada tahun 1920.

Nanti itu Indonesia merdeka.
Besar itu masih menganggap bahwa.
Indonesia sebagai negeri jajahan.
Itu ya memang sudah.
Kodratnya seperti itu gitu kan.
Misalnya ada yang bilang bahwa.
Yang penting itu Belanda.
Memperlakukan kita sebagai warga yang
Bagian dari politik etis.
Nah, Tan Malaka itu membongkar.
Itu semua. Dengan mengutarakan.
Bukan hanya merdeka, sudah melampaui.
Kalau kita merdeka.
Kita juga membangun namanya demokrasi.
Nah, bukan hanya itu.
Pada saat era demokrasi beliau bilang.
Hati-hati kalau ke depan kita merdeka.
Karena dalam mekanisme.
Mereka yang para elit itu yang berasal.
Dari rakyat dan terpilih.
Melalui pemilu. Ketika mereka menjadi
Elit, mereka akan membangun pagar.
Dari rakyatnya. Dan.
Kemudian kepentingan mereka itu.
Hanyalah kepentingan elit-elit saja. Dan
Melupakan kepentingan dari
Warga yang memilihnya. Nah, itu kan.
Kalau sekarang itu fenomena yang disebut.
Oligarki. Nah, itu.
Tan Malaka sudah.
Sudah memahami akan
Terjadi kemungkinan-kemungkinan politik seperti itu.
Oligarki di zaman itu ya. Iya, di zaman.
Ngeri udah bisa prediksi ke depan.
Kita menghadapi bukan hanya bahwa.
Indonesia harus merdeka saat ini juga.
Sebagai agenda politik. Tapi kita akan
Menghadapi kompleksitas politik.
Setelah kemerdekaan itu sudah dibayangkan.
Tan Malaka.
Kemudian teksnya beliau namanya judulnya.
Masa aksi dibaca oleh.
Seluruh tokoh-tokoh pergerakan.
Aktivis pergerakan. Dan
Menginspirasi W.R. Supratman.
Dalam menggubah lagu Indonesia Raya.
Sering berdiskusi dan berdebat.
Juga gitu kan.
Dengan Bung Hatta, dengan
Syahrir, dengan Soekarno.
Benturan. Tapi Bung Karno ini.
Juga menarik. Dalam artian.
Beliau sering bersitegang dengan Tan Malaka.
Tapi beliau ini kagum dengan Tan Malaka.
Jadi kalau dalam setiap
Kursus politik yang.
Kemudian dibuat oleh Bung Karno.
Dalam tasnya itu selalu ada.
Buku tentang Narder Republik Indonesia.
Jadi referensi ya.
Lalu kenapa kemudian
Semacam ini kemudian tiba-tiba.
Bahkan ada upaya untuk
Dihapus dalam sejarah. Dihapus sejarah.
Ini kan sebetulnya.
Sebagai proyeksi politik yang.
Muncul sebetulnya sejak era Orde Baru ya.
Orde Soeharto gitu kan.
Di mana segala hal.
Yang menyangkut demokrasi.
Semuanya kemudian dianggap sebagai sesuatu yang.
Tidak Indonesia, tidak Pancasilais.
Semua dianggap tidak bertuhan.
Semua dianggap tidak bertuhan.
Padahal hampir seluruh tokoh pergerakan Indonesia.
Maksudnya gimana tuh?
Maksudnya itu bahwa semua.
Ini kan semua tokoh pergerakan ini melihat.
Problem Indonesia ini.
Penjajahan ini oleh Belanda.
Dan pada waktu itu.
Ilmu yang paling tajam.
Dalam membaca, melihat penindasan.
Wacana atau gagasan pengetahuan Marxisme.
Sebut siapa aja itu dipengaruhi.
Dan membaca Marxis.
Mulai dari Cokroaminoto.
Syahrir, Tan Malaka.
Semua Agus Salim.
Jadi bahkan Syahrir itu bilang,
Pernah bilang bahwa.
Semua tokoh pergerakan Indonesia itu bisa disebut sebagai kaum kiri.
Tidak semua kiri.
Tidak semua komunis adalah PKI.
Apalagi juga kemudian.
Tidak semuanya komunis Marxis itu tidak bertuhan.
Nggak seperti itu juga.
Kalau kita melihat bahwa.
Tan Malaka itu salah satu ilustrasi.
Beliau itu tampil sebagai salah satu delegasi Indonesia.
Dalam Komintern 1920, 1921 saya lupa.
Itu beliau menawarkan.
Dan berdebat dengan tokoh-tokoh.
Marxis komunis pada waktu itu tentang.
Persatuan antara pan-Islamisme dan
Gerakan-gerakan Marxisme, komunisme.
Karena beliau melihat bahwa.
Semua memiliki agenda yang bisa disambungkan.
Yaitu melawan imperialisme.
Artinya kita memiliki PR besar untuk
Marxisme kan nggak boleh di Indonesia, Mas.
Ya itulah, gini loh.
Kita ngelihatnya itu kan bahwa.
Bagaimana kita melihat bahwa sesuatu itu
Memiliki kontribusi baik.
Manfaat atau mudorot.
Kalau kita nggak belajar.
Ilmunya kan begitu.
Gimana kita tahu ketika sesuatu itu.
Dilarang tanpa kita paham.
Loh, padahal kita negara demokrasi.
Bagaimana kita tahu bahwa
Memiliki efek buruk atau tidak.
Kalau kita nggak mempelajarinya.
Kita ini memiliki banyak pemikir.
Yang genial pemikirannya.
Otentik gitu kan.
Nggak sekedar copy paste.
Atau mencaplok pandangan Mars gitu. Yang sudah ada.
Sudah ada.
Tapi dia melihat ini kondisi real Indonesia seperti apa.
Gitu kan. Kalau kondisi seperti ini.
Berarti harus beda pembacaannya.
Nah, ini kita ini banyak sekali.
Yang pikirannya itu.
Kemudian bisa mengkontekstualisasikan.
Dan tidak sekedar meniru.
Tapi mempelajari dan menyesuaikan dengan konteksnya.
Poinnya itu begini.
Bahwa proyeksi bernegara.
Itu harus berpusat.
Rakyat sebagai sentral.
Sebagai subjek yang.
Benar-benar diperjuangkan oleh rakyat.
Oleh negara gitu.
Jadi bukan menempatkan.
Capital gitu kan.
Modal sebagai pusat.
Yang terjadi pasca reformasi.
Dan juga sejak era Soeharto.
Itu kan sebetulnya.
Modal dan kapital.
Itu dijadikan sebagai pusat.
Dan rakyat itu disesuaikan dengan kepentingan itu.
Bisa nggak kira-kira
Indonesia menuju titik.
Yang seperti dicita-citakan.
Tan Malaka dan Founding Fathers yang lain.
Tinggal bagaimana kita memperlakukan.
Generasi muda kita.
Kalau saya melihat.
Saya agak berbeda dengan banyak kalangan-kalangan.
Yang sudah oldies lah ya.
Kita ini kan oldies ya.
Kita ini kan menganggap diri kita ini.
Dan memandang Gen Z.
Generasi muda ini nggak tahu.
Dan kita menganggap bahwa.
Mereka ini sudah nggak lagi Indonesia.
Sudah nggak Pancasilais. Iya.
Setiap generasi itu punya semangat zamannya.
Jangan-jangan kita yang harus belajar dari mereka.
Kalau misalnya kita ngelihat.
Gen Z ini mereka dalam interaksinya itu.
Ternyata lebih egaliter dengan yang lain.
Lebih membangun hubungan yang misalnya.
Dalam banyak hal berani dari era sosmed itu.
Di luar negeri misalnya.
Jangan-jangan kita belajar berpancasila itu.
Dari generasi muda ini.
Jangan-jangan Gen Z ini.
Lebih Tan Malaka dari kita-kita.
Yang sudah membaca bukunya.
Dari para pendiri republik ini gitu.